Hujan deras melanda hampir seluruh wilayah Kabupaten Bandung bagian selatan. Di Desa
Sukasari dan Desa Rancatungku, hujan deras turun tidak hanya disertai angin kencang namun juga
Terjadi hujan es. Hujan es terjadi hampir selama 20 menit. Butiran es menghantam atap rumah hingga
Menyebabkan beberapa atap rumah rusak. Di Kampung Sepen, terdapat 5 rumah yang mengalami kerusakan.
Di bagian atapnya. Hujan es disertai angin kencang ini juga menumbangkan sejumlah pohon.
Di beberapa lokasi. Salah satu warga yang rumahnya rusak adalah milik Ed Slamet. Sekitar 20 menit.
Pak, disertai angin yang besar dan es yang sebesar-besar kelereng yang mengakibatkan rumah.
Kami terdampak terbang dan juga ada beberapa rumah tetangga kami yang kebetulan sama mengalami.
Genteng yang terbang.
Ini kerusakan berarti semuanya hampir genteng terbang ya, Pak? Iya, semuanya. Ini emang pertama kali atau
Gimana ya Pak hujan? Ini untuk tahun ini pertama kali Pak, pernah terjadi 2000, sekitar 2016 waktu itu sama seperti.
Ini dan terulang pada tahun ini. Warga berharap ada bantuan dari pemerintah atas rumah yang rusak.
Sementara itu, akibat banjir dan tanah longsor yang melanda Kabupaten Natuna, Kepulauan Riau.
Akses jembatan penghubung dua kecamatan terputus. TNI, Polri, dan warga setempat bahu-membahu memperbaiki
Jembatan terputus akibat banjir dan tanah longsor. Jembatan yang terputus ini merupakan satu-satunya
Jalan penghubung antara Desa Gunung Putri, Kecamatan Bunguran Batubi, ke Desa Kelari, Kecamatan Bunguran
Utara. Putusnya jembatan yang menghubungkan Desa Gunung Putri, Kecamatan Bunguran Batubi.
Arah Kelare, Bunguran Utara. Kegiatan.

Dilaksanakan untuk.

Perbaikan jembatan dilakukan dengan membentang beberapa kayu balok.
Sepanjang 20 meter sebagai pengganti jembatan yang terputus.
Tim Liputan CNN Indonesia.